Sejuknya. Makan sambil ditemani kicauan burung, semilir angin dan aroma alam yang menenteramkan hati.
Rindu akan suasana alam, saya pun mencoba kuliner yang berlokasi tak jauh dari pusat kota.
Tempat pertama saya berada di BSD Tangerang.
Untuk sampai di sini, saya harus melewati kuburan. Tidak biasa bukan?
Warung makan ini menyajikan makanan rumahan dengan nuansa kampung yang dihiasi ornamen-ornamen tradisional khas Indonesia.
Saya pun tidak mau ketinggalan mengabadikan tempat unik ini dengan berswafoto.
Wah, memang suasananya nih ya bikin kangen banget sama kampung halaman dengan pepohonan rindang, balai-balai.
Ini bagus banget juga tentunya untuk foto-foto instagramable ya.
Dan saat ini saya sudah sama pemiliknya, Pak Eko. Ini sebenarnya konsepnya gimana sih, Pak?
Konsepnya, ceritanya saya itu pengen punya warung yang desanya orisinil.
Jadi memang apa adanya, itu yang kemudian saya tata, saya bersih-bersihin.
Jadi nggak artifisial desainnya itu.
Kemudian yang kedua, saya pengen menghidupkan kembali resep-resep keluarga tradisional yang ada di tempat kami, keluarga Minang.
Saya pun mencoba menu di sini.
Ada nila calabalatuik, dendeng batok,
Biar lebih nikmat, disantap dengan menggunakan tangan.
Tapi jangan lupa protokol kesehatan ya, cuci tangan terlebih dahulu.
Protokol kesehatan di sini cukup baik dengan adanya sekat saat memesan menu hingga penggunaan masker dan sarung tangan untuk pramusaji.
Menu-menu yang disajikan pun tidak dibanderol mahal.
Mulai dari belasan ribu hingga 30 ribuan per porsi.
Ini yang ketiga kalinya.
Enak sih ya gitu.
Jadi asri banget, jadi kayak kita bukan ke resto gitu, jadi kayak ke rumah nenek gitu.
Apalagi dengan gelas-gelas yang masih ori gitu loh.
Yang kayak gini kan masih ada banyak di kampung ya.
Jadi saya suka.
Beralih ke tempat selanjutnya.
Masih di Tangerang, saya pun mencoba masakan Betawi yang sudah berdiri.
Sejak tahun 2006 ini.
Bangunannya pun ala Betawi asli.
Tidak ada di tempat lain, bukan?
Sang pemilik Mpok Kuni mengatakan resep makanan di sini merupakan resep turun-temurun keluarganya.
Saya pun mencoba beberapa menu yang ada di sini.
Nah, selain tempatnya yang unik, makanannya juga nggak biasa nih.
Salah satu yang favorit di sini ada.
Namanya sayur besan.
Nah, biasanya sayur besan ini ada di lamaran-lamaran adat Betawi aja.
Tapi di warung sini bisa ditemuin.
Selain ini ada juga pecak gabusnya.
Wah, ini kuahnya asam, pedas.

tidak ada yang tidak bisa ditemukan
Gini-gini buat apa?
tidak ada yang tidak bisa ditemukan
tidak ada yang tidak bisa ditemukan
Selain itu, menu sayur Betawi lainnya juga bisa Anda coba.
Seperti genjer dan jantung pisang.
Kalau saya pribadi, ini rasa yang rumahan banget gitu ya.
Enak buat saya, cocok di lidah.
Terutama pecak ya.
Pecak gabus atau pecak gurame atau pecak ayamnya itu seger banget gitu.
Untuk makan di sini, Anda dapat merogoh kocek mulai dari belasan ribu hingga 60 ribuan per porsinya.
Makan dengan suasana outdoor tentu jadi pilihan banyak orang ketika pandemi.
Karena dirasa lebih aman.
Namun tentu di tengah meningkatnya angka COVID.
Perhatikan juga ya protokol kesehatan.
Anda juga bisa merasakan makanan ala kampung ini dengan membungkus dan bawa pulang.
Sandra Insanasari, Andra Anhar, Tangerang, Banten.